Come from the ground. We've been controlling the area since day two, and we are now on the offensive.
Dan meningkatkan hasil bagi siswa Aborigin dan penduduk pribumi Selat Torres Strait Islander di Australia Tengah.
Saya ingin mengucapkan selamat Hari Lahir Pancasila.
Merupakan tujuan utama Perjanjian Iklim Paris pada tahun 2015.
Pengelolaannya ada kantornya, ada mungkin petugas-petugasnya.
Konflik Israel dan Hamas.
Bendahara Negara Daniel Mookhey menyarankan.
Besarannya setara dengan tunjangan Hari Raya THR April lalu atau lebih besar dari gaji ke-13 tahun sebelumnya.
Sekaligus juga tadi QRIS Indonesia dengan Singapura.
Bendahara Jim Chalmers mengungkapkan perubahan tersebut akan mempercepat proses persetujuan merger dalam waktu 30 hari kerja.
Put it that way. So I'm a bit like Elon Musk, right? I don't
Apabila Anda atau orang lain memerlukan bantuan.
Puluhan orang yang mengambil mulsa terkontaminasi asbes.
Sebuah keputusan yang tidak disetujui oleh Beijing.
If you look at the data, the play to earn data.
Kelima, kekerasan ekonomi meliputi perbudakan, tidak dinafkahi, hingga melarang anggota keluarga tidak bekerja.
Encourage people not to cooperate.
Praswad Nugraha. Ini membuktikan bahwa memang Dewas tidak efektif dan tidak bisa berfungsi. Dengan kata lain, Dewas telah gagal fungsinya.
Hal ini disambut positif oleh manajemen Persib Bandung.
Oppenheimer karya Christopher Nolan telah memenangkan penghargaan Oscar untuk film terbaik.
Dan keempat yang terakhir ialah melanjutkan vaksinasi.
Addressing funding for universities is critical. At the same time, having a conversation about immigration.
Menyapa pelari maraton dan mantan anggota parlemen Partai Liberal.
Temuan baru itu tidak mendiskreditkan tujuan Perjanjian Paris saat ini.
We're starting to see that moderate flood peak this morning around the Murchison.

Tanda-tanda pemerasan seks yang perlu diperhatikan.
Demi mencapai kekebalan komunitas di Indonesia.
Dengan apa yang terjadi pada sidang pertamanya di pengadilan sejak Juni tahun lalu.
Dia bergabung dengan daftar legenda terkenal.
Mahasiswa Israel mengatakan protes pro-Palestina yang sedang berlangsung di Universitas Besar Australia itu.
Hukum pelarangan hasutan untuk menimbulkan kekerasan.
Pihak berwenang Victoria telah meluncurkan penyelidikan atas runtuhnya sebuah tambang di Ballarat.
We need to stop pretending otherwise. I see our leaders performatively.
Intinya tadi sudah saya laporkan ke Pak Menteri bahwa persiapannya sudah sangat matang untuk venue, untuk hotel-hotel, untuk para volunteer, ini sudah sangat siap sekali.
In fact, what we've seen and what is clear across all reputable economists is that.
Sejumlah 40.821 kasus.
Dengan menyatakan bahwa hal tersebut diperlukan.
Sextortion atau pemerasan seks merupakan tindakan di mana pelaku.
Parlemen Australia mengutuk serangan terhadap Israel yang dilakukan kelompok militan Hamas.
Antara Amerika Serikat, Israel, dan Qatar.
Sekali lagi sari berita penting hari ini, sopir bus yang dituduh menyebabkan salah satu kecelakaan paling mematikan di Australia mengatakan.
Township at a peak around 10.5 metres, and that will then start to flow down throughout the day to Shepparton and Mooroopna. We're
Memulai sebuah perjalanan 36 jam ke laboratorium orbit.
Larangan 2 tahun terhadap investor asing dan penduduk sementara untuk membeli rumah juga akan.
Polisi mengatakan akan ada penangkapan lebih jauh.
Sementara itu, penggunaan vaksin bagi anak berusia di bawah 12 tahun, BPOM belum memberi lampu hijau.
Kebijakan energi pemerintah federal.
Tabrak kereta api saat melintasi rel kereta api di kota Barcelona, Spanyol. Operator kereta api negara bagian mengatakan 7 orang sedang mencoba menyeberang di kawasan terlarang di Montmelo ketika.
Dan tujuannya untuk menjaga pemanasan di bawah 2 derajat Celcius.
Qantas kehilangan daya tariknya.
WHO menyatakan bahwa varian B.1.1.7 mempengaruhi efikasi vaksin AstraZeneca.
Paloh. Pertemuan tersebut diduga terkait peta politik pasca pemilu. Seperti diketahui, Surya Paloh dan
Australia harus mengeluarkan biaya lebih besar untuk energi di masa depan.
George Bailey, alasan utama Smith yang dipilih yang secara sukarela berpindah tempat.
Yang menjadi wakil komandan 3000.
Diabadikan dalam Sport Australia Hall of Fame.
Bersifat sukarela harus diwajibkan.

Untuk tidak meremehkan ilmu pengetahuan menyusul kritik dari Peter Dutton.
Juru kampanye terkemuka untuk suara tidak.
Khususnya oleh kasus importasi dengan sumber daya yang ada, bukan untuk menjadikan kita pesimis atau menjadi terlalu panik.
Pihak koalisi memperkirakan pengurangan program migrasi akan membebaskan 40 ribu rumah pada tahun pertama dan 100 ribu rumah dalam 5 tahun di Australia.
Ini adalah angka yang cukup tinggi.
Itu kekerasan terhadap istri yang paling tinggi.